Ribuan warga di Kabupaten Aceh Selatan Aceh terpaksa diungsikan setelah banjir merendam rumah mereka sejak beberapa hari lalu.
Hingga Sabtu pagi, air masih merendam rumah warga dengan ketinggian air 1 hingga 2 meter.
Petugas gabungan dari BPBD, TNI, dan Polri harus menerobos banjir untuk mengevakuasi warga menggunakan perahu karet ke tempat pengungsian.
Memasuki hari kelima, sedikitnya 4 kecamatan terendam banjir, yakni Kecamatan Trumon Timur, Trumon Tengah, Trumon Dalam, dan Kecamatan Kota Bahagia.
Kepala BPBD Aceh Selatan, Zainal, mengatakan banjir di Aceh Selatan terjadi karena curah hujan yang tinggi sejak sepekan terakhir.
Saat ini warga yang terkena dampak banjir sudah dievakuasi ke tempat pengungsian.
Mengingat hujan yang terus mengguyur membuat banjir semakin tinggi.
Sampai dengan hari ini kita sudah menyiapkan dapur umum, segala logistik.
Dan juga ada warga yang masih berada di dalam, yang menempati tempat-tempat yang lebih tinggi seperti yang di shelter.
Juga telah kita lakukan pendistribusian daripada logistik itu sendiri.
Hari ini kita sama ini posisi saya sekarang di Cot Bayu yang hari ini melakukan evakuasi ketinggian air mencapai lebih kurang 2 meter.
Hujan yang terus turun membuat air semakin tinggi.
Petugas gabungan pun bersiaga dan mengevakuasi warga yang terjebak banjir.
Banjir juga melanda 12 kecamatan di Kabupaten Aceh Tamiang.
Selain merendam permukiman warga, banjir menyebabkan jalan nasional lumpuh total.
Sejak Rabu hingga Sabtu 5 November, akses dari Medan menuju Banda Aceh masih terputus.
Petugas khawatir pasokan bahan pangan dari Medan ke Aceh dan sebaliknya akan terganggu.
Di Alur Babem, sejumlah kendaraan pengangkut barang ataupun angkutan umum terjebak banjir.
Selama beberapa hari.
Selamat, seorang pengemudi mengaku sudah terjebak banjir selama 2 hari.
Dia terpaksa menunggu banjir surut untuk mengantar barang dari Aceh ke Medan, Sumatera Utara.
Udah 2 malam di sini.
Kenapa di sini, Pak? Lewat?
Karena takut kalau kita di tengah sana takut terjebak, susah cari makan gitu. Kalau di sini kan.
Banyak ada manasah dekat.
Data Badan Penanggulangan Bencana Daerah Aceh Tamiang.
Mencatat, dari 12 kecamatan yang terkena dampak banjir,
Sekitar 9.282 keluarga mengungsi ke sejumlah titik.
Adapun kecamatan yang terkena dampak banjir terparah adalah Tenggulun, Bandar Pusaka, Sakrak, dan Rantau.
Selain itu, sekitar 66 desa terisolasi karena banjir.
Di antaranya 13 desa di Kecamatan Bandar Pusaka.
Desa di Kecamatan Sekerak dan 9 desa di Kecamatan Rantau.
Tim Liputan CNN Indonesia.